Operasi tangkap tangan KPK yang melibatkan petinggi Lippo Group dan pejabat Kabupaten Bekasi.
Membuka tabir kondisi perizinan proyek Meikarta yang bermasalah.
Hal ini memicu keresahan konsumen yang telah membeli unit apartemen Meikarta.
Sejumlah konsumen Meikarta dibuat bimbang dengan kondisi kasus suap Meikarta.
Yang menjerat Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin dan sejumlah petinggi Lippo Group.
Sejak KPK melakukan operasi tangkap tangan, terungkap bahwa Meikarta baru mendapatkan izin proyek seluas 84,6 hektar.
Dari 500 hektare lahan yang direncanakan.
Hal tersebut meresahkan para konsumen yang telah membeli apartemen yang berada di zona pembangunan di luar lahan yang telah mendapatkan izin. Itunya bantingan itu loh. Oh, jadinya di gimana
Salah satunya Nina Triana, warga Cibitung, Bekasi, Jawa Barat.
Ibu rumah tangga ini telah membeli satu unit apartemen tipe studio dengan harga 120 juta rupiah.
Nina dijanjikan akan mendapatkan penyerahan kunci apartemen pada Desember tahun 2019.
Nina pun berencana meminta kembali uang yang sudah dibayarkan.
Namun untuk pengembalian dana tersebut, Meikarta akan memotong dari uang yang sudah dibayarkan dengan total potongan mencapai 40 juta rupiah.
Mau refund boleh, mau refund boleh dengan konsekuensi ada potongan-potongan, ada beberapa item.

Karena besarnya potongan ini, kini Nina hanya bisa berharap Meikarta dapat menepati janjinya untuk membangun unit apartemen yang dibelinya.
Dan menyerahkan kunci pada Desember tahun depan. Dedy Beben, Bekasi.